Publik mungkin masih ingat dengan figur Bripka Seladi, seorang polisi Jawa Timur.
Di Jawa Timur yang menambah penghasilannya dengan mengubah sampah menjadi pundi-pundi rupiah.
Dan hari ini di tanggal 1 Juli yang diperingati sebagai Hari Bhayangkara.
Bripka Seladi rencananya akan menerima penghargaan dari Kapolri atas pengabdiannya selama ini di Korps Bhayangkara tersebut.
Ya, dan tentu saja kita sudah tersambung bersama dengan Bripka Seladi di Mapolda Jawa Timur.
Selamat pagi Pak Seladi.
Selamat pagi Mas Afian sama Mbak Lady.
Ya, Pak Seladi, sepertinya saat ini Anda sudah bersiap-siap untuk mengikuti upacara.
Ada persiapan khusus, Pak, yang dilakukan untuk menyambut Hari Bhayangkara ke-70 ini, Pak?
Ya, yang dipersiapkan adalah untuk melaksanakan.

Terutama diri saya sendiri, ya, karena sudah diperintahkan untuk ke Polda mengikuti upacara Hari Bhayangkara yang 70.
Jadi saya dipanggil untuk ke sana untuk melaksanakan upacara yang ada di Polda.
Rencananya akan dimulai pada pukul berapa, Pak?
Ya, rencananya pukul 7.
Pukul 7 sudah memasuki lapangan upacara.
Baik, dan kabarnya nanti Bapak Bripka Seladi ini akan mendapatkan penghargaan dari Kapolri.
Seperti apa Pak penghargaan nanti akan diberikan kepada Bapak Seladi?
Jadi saya sendiri kurang mengetahui karena itu pimpinan yang merintahkan untuk mengikuti upacara di Polda Jatim.
Jadi saya intinya siap untuk menerima apa yang akan diberikan oleh pimpinan saya, Bapak Kapolri maupun Bapak Kapolda.
Jadi saya siap ada di tempat sewaktu-waktu saya untuk mengikuti upacara, ya langsung saya berdiri demikian.
Pak Seladi, kalau kita berbicara soal kiprah Pak Seladi setelah dimuat atau ditayangkan oleh media massa,
Pak Seladi banyak sekali mendapatkan apresiasi dari warga masyarakat tidak hanya di Indonesia.
Bahkan masyarakat mancanegara pun ada yang memberikan apresiasi langsung kepada Bapak.
Mungkin bisa diceritakan, Pak, apresiasi apa yang selama ini disampaikan oleh orang-orang atau warga baik mancanegara.
Maupun orang di sekitar Anda yang disampaikan langsung ke Pak Seladi?
Jadi ada ya terima kasih untuk rekan-rekan mungkin yang mengucapkan terima kasih.
Ada yang dari Malaysia, ada yang dari Brunei, kemudian Korea, kemudian Amerika.
Kemudian ada contohnya seperti ini dari Tokyo.
Nah ini ya saya sendiri nggak tahu dari mana, siapa asalnya dari mana saya nggak tahu.
Tapi ini ada ucapan yang dari Tokyo ini.
Lalu bagaimana Pak Seladi ketika mendapatkan apresiasi dari masyarakat, terutama dari Tokyo?
Ada dari beberapa negara lain, Brunei Darussalam.
Apa yang Pak Seladi lakukan biasanya?
Jadi saya mengucapkan terima kasih kepada saudara-saudara saya keseluruhan.
Ya mungkin internasional ya, saya sendiri nggak tahu.
Terutama dari saudara-saudara saya yang ada di Indonesia.
Saya sendiri mengucapkan terima kasih karena apa? Ini menambah untuk kekuatan batin saya.
Dengan adanya tugas saya ini betul-betul saya harus membenahi.
Mungkin ada salah, ya tetap saya benahi.
Jadi sesuai apa yang diperintahkan oleh pimpinan saya.
Laksanakan dengan baik dan ikhlas.
Baik, terkait juga dengan Anda sudah terekspos oleh banyak sekali media ya terkait pekerjaan sambilan Anda.
Lalu apakah ada perubahan signifikan, Pak, ketika Anda sekarang melakukan pekerjaan sebagai dari pihak kepolisian?
Ya, alhamdulillah sampai saat ini ya ada banyak sekali perubahan yang dari.
Apa yang saya laksanakan sampai saat ini untuk ke depan dari bapak kita sudah menyenangkan.
Untuk reformasi mental untuk dan lain sebagainya, itu informasi dari Bapak Tito ya.
Pak Tito sendiri dari Bapak Kapolri yang akan mau dilantik sebagai Kapolri di Indonesia.
Ya, lalu Pak Seladi, jika selama ini pasti ada orang yang
Pro dan juga kontra terhadap Pak Seladi. Lalu setelah Pak Seladi mendapatkan penghargaan
Atau mendapatkan apresiasi luar biasa dari masyarakat Indonesia dan juga mancanegara.
Apakah orang-orang yang selama ini mencibir atau orang-orang yang selama ini kurang suka dengan
Pak Seladi, apakah akhirnya berbalik menjadi simpati ke Pak Seladi? Ada cerita spesial nggak, Pak?
Jadi ada Mas, banyak sekali yang mengucapkan terima kasih.
Kepada saya, cuman saya sendiri kan nggak tahu, namanya manusia kan nggak sama untuk berpikirnya.
Tapi alhamdulillah banyak mengucapkan terima kasih untuk mengucapkan itu karena memberi contoh.
Memberi teladan kepada saya harus belajar kepada Pak Seladi. Demikian banyak sekali yang mengucapkan seperti itu.
Kira-kira apa Pak pesan dari Bapak Bripka Seladi di Hari Bhayangkara ini yang ingin Bapak sampaikan?
Saya mudah-mudahan Kepolisian Republik Indonesia dengan adanya tahun.
Ulang tahun ke-70 Polri semakin lama semakin maju.

Ada harapan tertentu Pak dari Bapak dengan calon Kapolri yang baru ini Pak nantinya Pak?
Ya, harapan saya mendukung sekali sama Bapak kita dengan rencana yang apa yang akan dicanangkan di Bapak Kapolri itu sudah memberi informasi untuk ya itu tadi yang saya katakan tadi.
Saya sangat mendukung sekali, terima kasih. Apa yang saya jalankan ya seperti itu sampai saat ini. Terima kasih.
Bapak Seladi, sesaat lagi Anda akan menerima penghargaan dari Kapolri. Bisa diceritakan sedikit Pak, jika melihat ke belakang tahun lalu apa yang Bapak lakukan di Hari Bhayangkara ini?
Yang saya lakukan, saya akan berbuat sesuai apa yang diperintahkan oleh pimpinan, saya patuhi. Kemudian saya laksanakan dengan ikhlas, tulus. Jangan sampai saya merugikan sama masyarakat.
Karena saya sebagai polisi, sebagai pelayan masyarakat, bukan polisi yang dilayani sama masyarakat. Jadi itu harapan saya, masyarakat selalu menerima adanya polisi yang di Indonesia ini ya, tetap melayani, ya, melindungi, mengayomi pada masyarakat rakyat Indonesia keseluruhannya.
Tadi Bapak sudah menyampaikan pesan-pesan untuk Hari Bhayangkara ini. Ada pesan spesial, Pak, bagi
Junior junior Bapak yang saat ini masih bertugas di kepolisian, Pak?
Ya, pesan saya mudah-mudahan adik-adik, ya mohon maaf junior saya, apalagi yang barusan dilantik ya.
Jadi jalankan dengan benar sesuai perintah pimpinan.
Ikhlas menghadapi apa saja yang dijalankan.
Penting tidak ada.
Merugikan kepada masyarakat umumnya, ya, kemudian tidak ada pungli.
Jadi yang diinginkan masyarakat, polisi mendekat sama masyarakat, masyarakat mendekat sama polisi.
Itu yang diinginkan saya untuk supaya semuanya saling membantu tugas-tugas polisi.
Jadi adik-adik saya yang junior-junior, marilah kita kerjasama.
Saling membantu masyarakat.
Jangan sampai mempersulit masyarakat.
Mari kita membantu ikhlas tanpa pamrih.
Tidak neko-neko demikian.
Baik, terima kasih.
Bapak Bripka Seladi telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.
Sukses untuk acara peringatan Hari Bhayangkara nanti yang akan digelar hari ini.
dan juga nanti ada penghargaan yang akan diberikan oleh kapolri
Kita mengucapkan selamat ya buat Pak Bripka Seladi atas penghargaan yang nanti akan disampaikan di hari ulang tahun Bhayangkara ke-70 ini.